Nasib tragis harus dialami seorang anggota polisi lalu lintas di Jombang.
Karena tidak mengetahui kereta akan melintas.
Bribda Syarif tewas ditabrak kereta api saat bertugas mengurai kemacetan di perlintasan kereta Desa Plosorejo, Jombang.
Jenazah Bripda Syarif Gagah, anggota polisi lalu lintas Polres Jombang, terbujur kaku di RSUD Kertosono Nganjuk.
Jenazah ini hendak dipulangkan ke rumah duka.
Almarhum Syarif meninggal saat bertugas di Jalan Raya Nasional Jombang, Surabaya.
Tepatnya Desa Ploserjo, Kecamatan Bandar Kedung Mulyo, Jombang.
Bersama sejumlah rekannya, korban tengah mengurai kemacetan di jalur arteri memasuki akhir pekan ini.
Namun saat kereta api Bangunkarta meluncur dari timur ke barat,
Korban yang tengah mendengarkan handy talkie terus berjalan ke pinggir rel.
Padahal di saat bersamaan melintas kereta api dengan kecepatan tinggi.
Meskipun petugas palang pintu sudah berteriak memperingatkan.
Korban tetap tidak terdengar.
Hingga akhirnya dia tersambar kereta hingga 15 meter dan meninggal.
Mau jalan ke arah selatan.
Tidak lihat ke timur.
Lihatnya ke sana.
Saya teriakan dari sini.
Nggak dengar atau gimana.
Terus ya KA-nya sudah dekat ya langsung minggu gini pas gitu.
Jenazah Bripda Syarif.
Gagah akan dimakamkan di pemakaman umum di kawasan perumahan Jalan Gubernur Suryo, Jombang.
Sutomora Harjo, Jombang.